Keseimbangan primer surplus 129 triliun. Namun overall postur sudah.
Defisit ini jauh lebih kecil dari yang diindikasikan atau direncanakan.
Yang tertuang di dalam Perpres 98 2022, yaitu 840,2 triliun.
Angka defisit ini jauh lebih kecil dari Perpres dan juga jauh lebih kecil.
Dibandingkan defisit tahun lalu yang posisi 14 Desember mencapai Rp617,4 triliun.